Jangan dia itu hantu Ika ingin memberitahukan sesuatu. Makanya penampakannya muncul.
Bener juga. Tumben ih Bu Messi otaknya dipakai biasanya.
Segel wae. Iya, biasanya di dalam.
Jadi begini, Bu Ibu, kalau jenazahnya Ika sudah diketemukan, lalu kita makamkan dengan layak, kita
Insya Allah hantunya Ika itu tidak akan ngajung jurigan kita lagi, tidak akan menggoda.
Warga lagi. Kan capek kita digodain. Ngagetin aja Pak RT. Bagaimana? Pak Rete, kalau saya mah mau ngebantu Pak Rete. Pokoknya.
Saya akan bantu untuk mencari jenazahnya Ika. Kalau yang lain gak mau ikutan ya nggak.
Apa-apa, mungkin mereka masih senang ditakut-takutin dan didatengin sama hantu Ika. Iya kan, Bu Messi?
Bu Endang. Ih, Ibu Ranti kalau ngomong suka asal. Siapa yang dari tadi ngomong gak mau nyari? Orang dari
aku mau nyari kok bener bener
Oh, Bu Endang teh tiba-tiba pikun. Sekarang udah inget lagi.
Iya. Jadi mau Pak Rete semua teh mau.
Ya udah kalau gitu terima kasih ibu-ibu mau membantu saya untuk mencarikan jenazahnya Ibu Ika.
Jadi semuanya mau ya?
Anak-anak juga mau kan ya?
Iya, Pak Rete.
Mana barudak teh nya meni hararese kieu.
Eh, Pak Rete biar aja mereka nyari juga.
Bella, Adam sama Bu Endang cari di bagian lain, kita teh di bagian sini.
Kalau berpencar biar cepet ketemu sama hantunya Ika, bener tuh?
M-banking gimana sih?
Ini maksudnya bener, bener, betul.
Nggak ada tanda-tanda hantunya Ika ya, Pak Rete?
Kok nggak ada sih?
Di mana? Eh, di mana?
Puter, hei, hei.
Udah dong ah.
tidak ada tanah tanah
tidak ada tanah tanah
tidak ada tanah tanah
Thank you.
tidak ada tanah tanah
Aku
tidak ada tanah tanah
tidak ada tanah tanah
tidak ada tanah tanah
Kali. Aku nemuin.
Ini tuh petunjuk atau enggak sih, Kak?
Kakak nggak tahu, Rafa.
Jangan-jangan mungkin ini kalungnya Kak Ika.
Hah? Rumahnya Kak Ika.
Rafa, kita cari lagi sekitar sini.
Siapa tahu dapat petunjuk yang jelas.
Kayaknya udah.
Ada apa-apa lagi deh.
Kak, kayaknya udah gak ada apa-apa lagi.
Bu Messi.
Itu kayak suaranya Rafa ya?
Iya, itu kayak suaranya Rafa.
Pak RT, Ibu Ranti.
Itu kayak suaranya Rafa.
Geus, tadi geus.
Amat sih ah.
Kejar kenapa ngobrol ini?
Tadi.
Situ ada hantu Ika, Kak.
Nggak ada apa-apa.
Rafa, ada apa ini? Kamu kenapa sih teriak?
Tadi aku lihat hantu Ika di sana, Mi.
Ah, ada hantu Ika.
Eh, Pak RT.

Kok ada hantu?
Malah kabur.
Jangan dong, Ibu. Oh, jangan dong. Saya cuma mau ke kanan doang.
Ke kanan tapi jauh ngilang.
Ada hantu Ika, Mi.
Pak Rete, Pak Rete.
Jangan kurang ajar.
Oh.

Ibu Ranti nggak boleh kayak begitu.

Udah, udah.
Kasian tuh anak saya jadi marah.
rafa lihat di mana
itu ranti tadi
Tadi dia tuh ada kami.
mau bercanda bercanda
iya pak rt
bercanda aja bu
Sih, Bang?
Semuanya.
Hantu Ika ingin memberitahukan sesuatu.
Makanya penampakannya muncul.
Wah, bener juga.
Ih, Bu Messi otaknya dipakai.
Biasanya disegel wae.
Iya, biasanya di dalam loker.
Biarin aja, biarin aja.
Kita diemin aja.
Kok balik lagi, Pak RT?
Ini teh gak ada apa-apa.
Dari tadi kita udah puputeran.
Jangan sembarangan dong.
kalau ngomong ngomong tadi ada situ situ
nggak ada apa apa

Beneran, Mi, aku masih inget.
Hantu Ika itu ngelambain tangan ke aku.
Oh, jadi hantunya mau coba-coba genit ya?
Serem nih kalau Rafa ingat.
Ya, tenang ya.
Gak usah takut, kan ada Pak.
Ini kayaknya cuaca sudah tidak bersahabat.
Iya, Pak Rete.
Gimana kalau kita lanjutkan besok?
Aja lah ya.
Kayaknya mau turun salju ya, Pak Rete.
Biar kelihatannya teh di luar negeri.
Eropa.
Ya Mia, cepetan Mi, kita pulang.
Rafa takut.
Yaudah yuk kita pulang ya.
Pak Rete jangan nyingkir duluan.
Nganu, aku tuh mau numpang tanya ya.
Kenal sama yang namanya Jarwo nggak nih, Bang?
Enggak tuh, Mas.
Kalau Mas Jarwo.
Kalau Pak Jarwo, Pak Jarwo mungkin kenal.
Dia mah bukan orang sini, kagak tahu.
Bentar ya bang ya.
Sebenarnya kita mau nyari siapa sih?
Tadi lu di belakang situ.
Aduh, nanya apa ya?
Itu tadi ada di situ.
Ya nggak ada apa-apa ya.
Ente ada-ada aja.
Orang ada apa-apa juga.
Tadi perasaan ada yang merhatiin kita deh.
Mata ente rabun ya?
Mata gua budek.
Mungkin dia tuh katarak ayam.
Cari lagi yuk.
Mau lapor Pak RT.
Kita tuh bertiga tuh.
Udah cari ke mana-mana.
Ini siapa Pak Jarwo itu.
Udah tanya sana, tanya sini.
Tapi nggak ada juga.
Iya, Pak RT.
Dia tuh udah kayak hilang di telan bumi ya, Pak.
Pokoknya kalian sekarang juga harus cari Jarwo sampai dapat.
Pantang pulang sebelum hasil didapat.
Kalau enggak, iya.
Jangan dong.
Udah sana cepetan.
Udah buruan sana cari.
Si Bandor denger gak?
Aja.
Jadi orang itu jangan terlalu percaya sama karyawan sendiri.
Kalau mau terima karyawan itu dilihat atuh.
Dia teh asalnya dari mana, rumahnya di mana, siapa.